Sejumlah anak punk yang terjaring razia Satuan Polisi Pamong Praja bersama Dinas Sosial Kota Blitar.
Sempat berontak saat akan dipotong rambutnya oleh petugas.
Mereka tak ingin rambutnya dicukur gundul dan memilih temannya sendiri untuk memotong rambutnya.
Sementara anak pang perempuan yang masih berusia belasan tahun juga diminta untuk mandi oleh petugas.
Setelah itu diminta mengenakan baju lebih layak yang telah disiapkan petugas.
Ke-17 anak punk dan 8 pengamen tersebut diciduk oleh petugas di sejumlah titik di wilayah Kota Blitar.
Selain mendata, petugas juga meminta kepada anak punk, pengamen, serta gelandangan untuk membuat surat pernyataan tidak kembali ke Kota Blitar.
17 kemudian kita kasih pembinaan, dan karena kita lihat juga rambutnya seperti itu, ya, seperti itu kita rapikan.
Razia gelandangan, pengamen dan anak punk ini digelar menyusul maraknya pengaduan masyarakat tentang keberadaan mereka di sejumlah lampu merah yang cukup meresahkan masyarakat.